Jangan pernah ganggu gue lagi.
Masih belum bisa maafin lo.
Dengan apa yang udah pernah lo lakuin sama gue.
Dan gue udah sepakat sama diri gue sendiri.
Mau fokus belajar.
Wulan itu kan orangnya pemalu.
Jadi harus ditemenin sama aku.
Dan harus dipaksa juga sama aku.
Sejak kapan Wulan malu ketemu sama Yayang Roman?
Sering berantem ya?
Gue penasaran deh.
Masuk duluan ya, Lan.
Gak salah nih.
Bella nyuruh Wulan masuk?

Deket-deket lagi sama gue.
Ya Lan, jangan bercanda, Lan.
Masa lo bercanda sih?
Iyo, ini lucu tidak ini?
Siapa bilang gue bercanda?
Ini bukan April Mop.
Jangan pernah ganggu gue lagi.
Masih belum bisa maafin lo.
Dengan apa yang udah pernah lo lakuin sama gue.
Dan gue udah sepakat sama diri gue sendiri.